Bergabung dengan saya malam hari ini melalui sambungan telepon dengan Maidina Rahmawati.
Maksud saya melalui sambungan Skype, yaitu peneliti dari ICJR.
Mbak Maidina, selamat malam.
Kita ke catatan dari ICJR terlebih dahulu terkait dengan putusan hakim.
Catatannya apakah ICJR juga mengkritisi seperti banyak kritikan atau pertentangan di luar sana?
Sebagian pihak di luar sana.
Atau apakah memang Anda melihat atau ICJR melihat bahwa putusan hakim yang ada di dalam kasus ini memang sudah sesuai dengan Undang-Undang Kesehatan?
Tapi apa kabarnya posisi korban yang juga notabene adalah korban pemerkosaan?
Kalau dari kita, dari ICJR sendiri kita sudah mengkritisi beberapa aspek yang ada pelanggaran, indikasi pelanggaran untuk putusan ini.
Pertama itu adalah kita lihat bahwa memang secara normatif si aborsi ini dilarang oleh hukum Indonesia.
Tapi di Undang-Undang Kesehatan.
Ada pengecualian untuk aborsi.
Atas dasar indikasi medis dan korban perkosaan.
Walaupun ada durasinya.
Di sini harusnya hakim bisa melihat bahwa.
Hukum, bahwa suatu putusan harus dilihat tidak hanya secara putih atau hitam.
Bahwa di sini hakim harus menggali nilai-nilai yang ada di masyarakat.
Menggali kasus dengan secara dalam.
Si korban ini, si perempuan yang divonis 6 bulan penjara ini adalah korban perkosaan.
Dan dia harusnya mendapatkan.
Hak atas aborsi.
Dan ini harusnya dijamin di undang-undang.
Dan harusnya dia mendapat perlindungan.
Namun hakim karena hanya melihat secara normatif.
Makanya dijatuhkan hukuman ini.
Harusnya di sini hakim juga terikat pada Perma nomor 3 tahun.
2017, yaitu tentang pedoman mengadili perempuan yang berhadapan dengan hukum.
Di situ secara jelas bahwa hakim.
Dalam memeriksa kasus yang melibatkan perempuan.
Dia harus seperti zoom out.
Jadi dia melihat kasus secara holistik bahwa peran perempuan dalam kasus itu seperti apa.
Dan dalam konteks ini misalnya.
Hakim harus mampu melihat bahwa.
bahwa berlaku adalah korban pemeriksaan
terlepas dari misalnya urut yang

Terlepas dari misalnya usia kandungannya sudah melewati batas dari undang-undang kesehatan, hakimnya harus menggali bahwa dia harusnya korban perkosaan.
Terlebih lagi usianya masih anak.
Harusnya terhadap dia diberikan perlindungan, bukan pemidanaan.
Kalau kita lihat ini kan juga melibatkan artinya ada ibu korban.
Yang melakukan atau membantu melakukan aborsi.
Itu tadi, kemudian pelaku yang notabene adalah kakak korban.
Apa catatan ICJR untuk posisi ini?
Terkait dengan ibu korban sendiri, kita harus melihat lagi, balik lagi.
Hakim terikat pada normanya dia, Perma nomor 3 tahun 2017.
Bahwa dalam memeriksa suatu perkara dia harus menggali nilai-nilai.
Menggali secara hati-hati aspek aspek apa saja yang ada di kasus tersebut.
Termasuk dalam hal si ibunya melakukan membantu aborsi mungkin sekalipun dalam konteks bahwa dia kedaruratan.
Bahwa nantinya ada dasar pemaaf bagi dia bahwa dia tidak bisa menerima kondisi sekelilingnya yang.
Yang akhirnya membuat dia melakukan aborsi, termasuk juga aborsi yang dilakukan oleh anaknya.
Makanya dari situ hakim harus menggali nilai-nilai tersebut.
Sehingga ada dasar pemaaf baik bagi korban anak termasuk juga untuk ibunya.
Jadi kayak hakim tuh harus benar-benar menggali bahwa ini konteksnya kekerasan seksual.
Anak ini menjadi korban dan dia anak, berarti kan tidak ada persetujuan dalam persetubuhan tersebut.
Dan harusnya hakim mampu menghadirkan putusan yang berkeadilan bagi si korban kekerasan seksual ini.
Oke, poin-poin ini yang tadi Anda sebutkan itu yang menurut catatan dari ICJR tidak diperhatikan atau diabaikan oleh hakim ya, Mbak Maidina ya.
Oke, Mbak Medina, di luar sana juga ada petisi yang sedang berjalan sampai dengan hari ini kalau nggak salah 7.200 yang sudah ditandatangani.
Petisi di salah satu di change.org gitu ya.
Bahwa ada rujukan bahwa korban tidak ditempatkan di lapas melainkan di pusat rehabilitasi sosial.
Menurut Anda seperti apa?
Menurut saya setuju, karena pada dasarnya dia adalah korban.
Korban perkosaan itu berdasarkan Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban.
Undang-undang spesifik tentang kekerasan seksual di tentang undang-undang perlindungan anak.
Bahwa dia harusnya mendapatkan pendampingan, tapi yang lebih penting adalah bukan sekedar dia tidak ditempatkan di lapas.
Di dalam lapas, tapi memang harus menjamin bahwa pemidanaan itu tidak diberikan kepada.
Nah, di sini kan kalau kita berdasarkan penelusuran lebih lanjut dari ICGR.
Kita melihat bahwa ini keputusannya belum berkekuatan hukum tetap.
Maka ada kita lihat dari informasi perkara bahwa ini si korban ini melakukan banding terhadap putusannya.
Maka dari itu kita kayak meminta saat ini perannya hakim dalam pengadilan tinggi di tingkat banding.
Harusnya mampu memeriksa si kesalahan yang dilakukan oleh pengadilan tingkat pertama dengan mengoreksi keputusannya.
Konstitusi tersebut sehingga akhirnya menghapuskan pemidanaan bagi korban perkosaan tersebut.
Nah, habis dari situ si korban harus mendapatkan pendampingan ekstra sampai dia benar-benar pulih dari trauma yang dialami karena perkosaan tersebut.
Saya harus tahu.
Apakah ICJR juga melakukan pendampingan untuk kasus ini terhadap korban?
Terkait dengan informasi yang kita dapatkan ini ada upaya banding.
Dari teman-teman ICJR sendiri kita lagi mempersiapkan berkas untuk amicus.
Bekas sahabat pengadilan untuk mengajukan beberapa analisis CJS terkait dengan kasus ini.
Untuk kita yakinkan bahwa hakim di pengadilan banding akan memutus yang berkeadilan bagi korban.
Gitu. Dan kita akan.
Aspek hukum acara yang dilanggar bahwa.
Sebenarnya nggak cuma terkait dengan si hakim secara normatif hanya hitam dan putih.
Tapi kita juga melihat bahwa ada indikasi pelanggaran hukum acara dalam kasus di mana.
Si korban ini tidak pernah punya hak untuk menghadirkan saksi yang meringankan.
Bahkan bantuan hukum tidak kredibel.
Bahkan dia bantuan hukumnya sama dengan pelakunya yang mana KKN. Kan.
Ini kan agak aneh kan ketika korban dan pelaku justru pendampingannya sama, padahal kan kepentingan keadilannya berbeda.
Dan dari situ kita juga menggali kemungkinan pelanggaran-pelanggaran hukum acara terhadap kasus ini.
Oke, itu ICJR temukan berdasarkan informasi dari yang bersangkutan langsung.
Seperti tadi Anda sebutkan salah satunya bantuan hukum yang tidak kredibel, tidak memadai.
Iya, jadi kita kan kalau misalnya suatu perkara ini kan kita udah ada keterbukaan informasi nih, Mbak.
Jadi di PN Muara Bulian itu ada sistem informasi perkara pidana.
Kita bisa
Di websitenya.
Ada riwayat perkara untuk kasus anak dan kakaknya tersebut.
Kan keduanya sama-sama divonis penjara.
Nah, dari situ kita lihat bahwa jadwal sidang, tanggal sidang, tempat sidang untuk kedua pelaku yang berbeda.
Berbeda kepentingan keadilan ini sama.
Jadi dari sini kita mengindikasikan loh, kok bisa ya jadwal sidangnya sama, padahal materi perkaranya beda.
Yang satu tentang aborsi, yang satu tentang kekerasan seksual, dan masing-masing bertolak belakang.
Nah, dari sini kita melakukan penelusuran, kita cari ini ada indikasi apa.
Dan ternyata setelah kita berusaha menghubungi pihak dari PR-nya.
Baik dari penuntut umum maupun hakim yang terlibat dalam kasus ini.
Terkonfirmasi bahwa memang si penasihat hukum dari kedua belah pihak.
Dari pelaku yang kakak kandung sendiri dengan korban yang merupakan korban kekerasan seksual itu sama.
Dan dari sini kan kita melihat bahwa untuk korban tidak ada pendampingan hukum yang efektif dan kredibel.
Dan jika kita lihat secara pasti.
Riwayat perkaranya itu tidak ada agenda sidang untuk pembelaan bagi korban.
Tidak ada agenda sidang untuk pemeriksaan saksi dari pihak si pelaku.
Jadi kayak kita melihat bahwa dari segi hukum acara khususnya tentang bantuan hukum pun.
Tidak ada jaminan bagi korban mendapatkan si bantuan hukum yang efektif dan kredibel.
Oke, dan dari korban pun artinya masih buta hukum ya terkait dengan bantuan-bantuan hukum yang tidak memadai yang ia terima kan?
iya betul betul betul
Sehingga banyak sekali indikator-indikator terjadinya proses pelanggaran hukum.
Mbak Maidina, ada informasi atau perkembangan terkini terkait dengan kondisi korban saat ini seperti apa?
Tadi saya sempat berkomunikasi dengan.
Penuntut umum dari kasus sendiri, saya cuma mengkonfirmasi sebenarnya korban dalam keadaan gimana.
Terus saya tanya apakah dia ditahan atau bagaimana, dan terkonfirmasi bahwa memang dia keadaannya sekarang ditahan.
Oke, kita akan pantau terus bagaimana perkembangan kasus ini ke depan, khususnya dari teman-teman ICJR di luar sana.
Terima kasih sekali lagi, selamat malam Mbak Maidina sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.